Indonesia mempunyai peluang yang sangat besar untuk meraih medali emas pada Olimpiade 2016.
Setelah pasangan Tontowi Ahmad, Liliana Natsir melaju ke partai final.
Pada babak semifinal, Owi Butet sukses mengalahkan ganda campuran nomor 1 dunia asal Tiongkok,
Zhang Nan dan Zhao Yunlei.
Permainan bagus sudah ditampilkan Tontowi Liliana sejak game pertama.
Sempat unggul 9-4, Owi Butet akhirnya terkejar pada angka 11.
Meski begitu, ganda andalan Indonesia ini kembali mendominasi peraihan poin sebelum menutup game pertama dengan angka 20.
Chang Chao yang mengungguli Owi Butet dalam rekor pertemuan berusaha mengejar pada babak kedua.
Pertarungan pun berjalan ketat hingga laga imbang pada angka 14 sama.
Perlawanan ganda Tiongkok ini pun berakhir dengan angka 15.
Tontowi Liliana akhirnya tidak terbendung dan menutup pertandingan lewat straight game dengan angka
Kemenangan dua game atas Chang Cha melanjutkan performa impresif Tontowi Liliana di Rio de Janeiro.
Sejak tampil pada fase grup, ganda campuran nomor 3 dunia ini selalu sukses mengalahkan lawan-lawannya lewat straight game.
Peluang perolehan medali emas pun terbuka lebar.
Mengingat pasangan Malaysia yang menjadi lawan mereka pada final, Chang Peng Soon dan Goh Liu Ying, sempat dikalahkan pada fase grup.
Tontowi Liliana pun mencatatkan rekor pertemuan bagus atas Chang Pen Sun dan Goh Liu Ying.
Dari 9 pertemuan, Tontowi Liliana meraih 8 kemenangan berbanding 1 milik Chan Go.
Satu-satunya kekalahan Tontowi Liliana oleh Chan Go terjadi pada China Open 2012.
Saat ini Chang Pen Sun dan Goh Liu Ying menempati peringkat ke-11 dunia dalam daftar BWF.
Indonesia akhirnya memastikan wakilnya di partai final cabang bulu tangkis Olimpiade.
2016 lewat ganda campuran Tontowi Ahmad Liliana Natsir.
Wei Butet yang menjadi satu-satunya wakil Indonesia yang tersisa melaju ke partai puncak setelah mengalahkan ganda unggulan utama asal Tiongkok.
Zhang Nan dan Zhao Yunlei 21-16 dan 21.
Hasil mengecewakan yang diraih oleh pemain-pemain bulu tangkis Indonesia di ajang Olimpiade 2016 akhirnya sedikit terobati.
Lewat penampilan pasangan ganda campuran Indonesia, Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Pasangan Owi Butet ini sukses melaju ke partai final.
Setelah di partai semifinal mengalahkan unggulan pertama sekaligus musuh bebuyutan mereka pasangan Tiongkok Zhang Nan dan Zhou Yunlei.
Di partai puncak, Owi Butet akan bertemu dengan ganda Malaysia Peng Sun Chan dan Liu Yungoh.
Dari rekor pertemuan sebenarnya Owi Butet ini unggul cukup jauh.
Dari 9 kali pertemuan yang telah mereka jalani, Owi Butet sukses memenangkan 8 kali pertandingan.
Dan kemenangan terakhir yang diraih Owi Butet justru terjadi di babak penyisihan grup Olimpiade 2016 kali ini.
Namun Owi Butet tidak ingin melihat rekor.
Pertemuan mereka yang cukup baik tersebut sebagai beban.
Dan mereka berdua mengaku akan tetap fokus di partai final nanti.
Saya nggak mau berpikiran kemarin saya menang, kemarin saya kalah.
Pokoknya besok partai final itu kita harus lebih fokus lagi.
Siapa pun musuhnya, kita anggap berat.
Ya pastinya minta dukungannya buat final nanti kita, saya sama Owi biar.
Biar bisa bermain bagus, bermain maksimal, dan bisa memberikan yang terbaik buat Indonesia.
Ya, dan tentunya harapan dari seluruh warga Indonesia adalah pasangan Tontowi Ahmad dan
Liliana Natsir ini dapat mempersembahkan medali emas bagi Indonesia.
Dan apabila ini terwujud, hasil ini tentu akan menghapus prestasi buruk bulu tangkis Indonesia pada Olimpiade 2012 di London lalu.
Yang saat itu bulu tangkis gagal mempersembahkan satu medali pun bagi Indonesia.